Kita temenan aja ya.
Lo tau gak, gue pikir lo awalnya mau bikin perang dunia lagi sama si Ava.
Ya enggak lah kok. Sekesel-keselnya gue.
Dan gue sportif aja sih, gue ngaku gue kalah saing.
Kamu di sini juga?
Ngapain di sini?
Mau ngedate sama Arga kan?
Terus gue disuruh ke sini biar ngeliat kalian berdua ngedate.
Saya tuh sebenarnya nggak ada niatan untuk ke sini.
Apalagi untuk ketemu Arga.
Niat saya itu sebenarnya untuk ketemu sama kamu.
Tumben.
Aja yang kasih. Sampai.
Masih saya simpan.
Saya bukan mau ngembalikin kenangan ini ke kamu.
Saya mau ngingetin kenangan ini ke kamu.
Sebagai permintaan maaf saya.
Sama seperti apa yang waktu itu kamu pernah lakuin ke saya.
Sebanyak 1000 kali.
Terus nunggu apa?
1000 kan banyak.
Kamu malah ketawa.
Duduk lu.
Maafin. Tapi
punca serata kylie
Aku deh. Bloknya punya.
Terus.
Saya belum bisa ngasih tauin ke kamu.
Perasaan saya yang sebenarnya.
Udah lo tenang aja.
Gak usah mikirin nyokap gue.
Kenapa sih, Sa?
Status kita ya?
Saya hanya takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya ingin terhindar dari fitnah, Ram.
Karena hal itu yang lebih mulia.
Daripada kita harus membuat
Istirahat.
Sekalipun itu fitrah.
Gak tau.
Perang dunia lagi sama si Alva.
Ya enggak lah, Ko.
Gue gak bakal mutusin hubungan gue sama Samuel.
Buat sahabat gue.
Kalian semua udah bantuin.
Gue juga ikut senang.
Kenapa bidadari surga ana?
Jadian sama si Rafa.
Kok dadi iya.
Ada yang batuk.
Ente.
Aisyah sama Rafa.
Kemarin tuh ye.
Ada yang gencar bener deketin si Aisyah.
Terus ada yang mempertaruhkan nyawanya.
Untuk menyelamatkan Aisyah pas diculik.
Malah sampai mau perang dunia ketiga.
Cuman gara-gara ngerebutin bidat Aisyah.
Gue kasih tau sama lo nih ya.
Cinta itu nggak harus memiliki.
Manusia itu hanya perencana.
Dan Allah penentunya.
Kita nggak bisa mengalahkan kehendak Allah.
Allah udah ngatur semuanya.
Lagi ngintip diem diem.
Berisik.
Gue gak bisa maksa juga.
Dan keputusan.
Kita bisa menahan perasaan kita masing-masing.
Allah akan mempertemukan takdir kita.
Lo pertama dan terakhir buat gue, Sa.
Gue akan selalu berusaha.
Untuk menjadi lebih baik.
Kembang apinya bagus banget, Rak.
Ini kamu semua yang rencanain?

Orang gue yang rencanain.
Dari awal semuanya gue rencanain. Elah.
Belum ngalahin gue.
Kenapa lu bawa badut sih?
Ya iyalah, ini momen bagus cuy.
Inilah kisah kasih.
Yang saya alami ketika saya.
Kejadian yang bisa saya pelajari.
Untuk berproses.
Menjadi dewasa.
Maka jika iman kita kuat dan selalu berlindung kepada Sang Pencipta,
Niscaya kita akan terhindar dari godaan-godaan setan.
Yang membuat kita terjerumus ke lembah dosa.
Kisah ini bukan akhir dari segalanya.
Namun kisah ini hanya menutup lembar catatan harian saya.
Yang ingin membuka lembar baru.
Untuk belajar tentang arti kehidupan dan meraih masa depan.
Sesungguhnya Allah bersama kita.